Pantiau merupakan makanan khas Bangka Belitung yang bentuknya menyerupai mie.
Selain bentuknya pipih, pantiau memiliki tekstur yang kenyal.
Pantiau biasanya disajikan dengan siraman kuah ikan.
Masyarakat Bangka Belitung biasanya menikmati pantio pada pagi dan sore hari.
Pantiau termasuk makanan setengah berat.
Sebagian masyarakat lain ada juga yang menikmatinya sebagai cemilan.
Bahan utama pembuat pantiau adalah tepung sagu dan tepung beras.
Sementara untuk bumbunya yakni bawang merah, bawang putih, garam, jahe, dan kecap.
Seporsi pantiau berisi pantiau, toge, bumbu, dan kuah ikan ditambah jeruk kunci untuk menambahkan cita rasa.
Pantiau dibuat dari tepung beras, sagu, serta garam ditambah air, lalu diaduk hingga halus dan kental.
Setelah teraduk rata, adonan dikukus.
Lama mengukus berkisar 1 hingga 3 menit.
Setelah itu, pantio digantung agar dingin.
Di Bangka Belitung, khususnya kota Pangkal Pinang, warung Pantiau bisa Anda temui di beberapa tempat.
Salah satunya warung Pantiau di Jalan Depati Hamzah ini.
Warung ini sudah berdiri sejak belasan tahun yang lalu.
13-an tahun lah, hampir 17.
Tahun.
Menurut pemerhati kuliner sekaligus budayawan Ahmad Elfian, Pantiau adalah bentuk asimilasi budaya Tionghoa, Melayu, dan asli Bangka.
Kalau mie itu bahan bakunya mianfu.
Makanya disebut mie.
Mianfu itu adalah terigu.
Sedangkan Pantiau kan bahan bakunya ubi yang dihasilkan oleh orang-orang pribumi Bangka.
Ikan artinya dari orang-orang laut pribumi Bangka.
Jika Anda berkunjung ke Bangka Belitung, khususnya kota Pangkal Pinang, jangan lupa mencicipi pantiau.
Anda cukup merogoh kocek sebesar 10.000 hingga Rp12.000 untuk menikmati satu mangkok pantiau.